Which is gue gak terlalu suka juga dengan gaya bermain Leicester seperti itu. Tapi sempet dia ada di satu game dia 16 poin, itu kan kebanyakan dia dari.